Saudara, Kabupaten Ende merupakan salah satu kabupaten yang berada di Provinsi Nusa Tenggara Timur, NTT.
Kabupaten ini dikenal dengan beragam potensi wisata dan juga kekayaan warisan budaya yang memesona.
Dan untuk memaksimalkan potensi tersebut, pemerintah Kabupaten Ende terus melakukan berbagai langkah dan upaya.
Melalui program yang inisiatif untuk memajukan potensi pariwisata yang ada di Kabupaten Ende.
Lantas seperti apa kebijakan dan program inisiatif yang dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Ende?
Serta bagaimana dampak positif bagi perekonomian daerah yang ada di sana.
Kita akan bahas selengkapnya selama 30 menit ke depan bersama saya Winda Anggreni hanya di Bincang Kita.
Sumber Bupati Ende Provinsi Nusa Tenggara Timur,
Bapak Jafar Haji Ahmad. Halo Pak Bupati, apa kabar?
Luar biasa, selamat datang di Bincang Kita ya Pak Bupati. Siap.
Pak Bupati berbicara mengenai Kabupaten Ende yang berada di Nusa Tenggara Timur.
dikenal dengan potensi wisata alam wisata budaya yang berbeda dan juga kekayaan warisan budaya yang ada di sana
Budayanya juga boleh dijelaskan keberadaan Ende seperti apa?
Jadi Ende itu salah satu kabupaten di Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Jadi kami ada 21 kabupaten, satu kota.
Nah, Ende itu terletak di tengah-tengah Pulau Flores dengan luasnya itu 2000 lebih kilometer persegi.
Kemudian kecamatan ada 21, desa ada 255 desa, 23 kelurahan dan 8.
530 dusun daerahku seperti itu.
Itu mempunyai potensi pariwisata yang sangat-sangat luar biasa.
Satu contoh Mbak Winda, Danau Kelimutu itu 3 warna.
Di dunia tidak ada, kecuali di Ende.
Salah satu kekayaan potensi alam kami yang sekarang kita sedang promosikan untuk bagaimana dunia tahu.
Dunia tahu ada ciptaan Tuhan yang terunik.
Di dunia yang ada di Ende.
Wisata alam, kemudian juga yang menjadi daya tarik dari Ende adalah wisata sejarah, Pak Bupati.
Apa yang kemudian menjadikan Ende ini menjadi tujuan destinasi sejarah bagi wisatawan?
Ini pertanyaan yang menarik buat Bupati Ende.
Karena kami di Ende itu namanya rata rahimnya Pancasila.
Ketika Bung Karno dibuang di Ende tahun 34 sampai 38.
Beliau dalam kesendiriannya, kota sepi, kota jauh dari keramaian.
Suka merenungkan bagaimana kalau negara merdeka itu apa dasar negaranya.
Inilah beliau merenungkan sesuatu tentang lima dasar negara kita yang sekarang kita namakan Pancasila.
Merenung berjam-jam, berhari-hari, berminggu-minggu.
Terinspirasilah dengan kita punya budaya lokal sana.
Yang gotong royong, yang toleransi, yang peduli kebersamaan, musyawarah mufakat.
Kalau kita bikin satu rumah itu, tentu musyawarah dulu.
Panggil semua kita adik kakak, sana family, kau tanggung apa, kau tanggung apa.
Itu kehidupan kami di Ende seperti itu.
Apalagi bagi Presiden pertama Republik Indonesia Bung Karno yang ternyata dulu merenungkan Pancasila.
Sejarah yang ada di sana, Pak Bupati?
Sejarah kami sana tentu dulu ada gereja.
Gereja nama waktu zaman Portugis namanya katedral.
Kemudian tentu ada situs Bung Karno.
Ada namanya Bung Karno pernah setiap itu di suatu perpustakaan.
Namanya Serambi Bung Karno.
Itu Bung Karno kalau masa sepinya itu datang.
Datang, di situ baca buku segala macam.
Dan masih ada tempatnya Belanda, Bung Karno kita ke Ende melapor di situ dia.
Itu masih utuh langkah dan masjid seperti Arabita masih ada tempat sholatnya Bung Karno.
Jadi cagar budaya kami masih banyak kami lestarikan hingga saat ini.
Wah, terus dilestarikan hingga saat ini.
Lantas kemudian apa langkah dan upaya yang dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Ende untuk terus menjaga wisata sejarah ini?
Terus dilestarikan dan orang-orang akan terus berdatangan untuk berkunjung ke Ende.
Melihat potensi wisata sejarah di sana seperti apa sejauh ini, Pak Bupati?
Nah, tentunya pertama kami harus koordinasi bekerjasama dengan BPIP.
Karena konsep lahir Pancasila itu domainnya, Pancasila domainnya BPIP.
Kami terus komunikasi sehingga kita pertahankan nilai di Ende itu untuk kita kembangkan.
Untuk kita kembangkan untuk generasi muda ke depan.
Nah, tadi kami sebelum ke sini sudah ketemu dengan BPP, dengan kepala BPP dan teman-teman sana.
Kami ajukan konsep untuk pariwisata sejarah bangsa Indonesia.
Jadi nanti ada 1 Juni itu ada rakor.
Jaringan kota tanpa sejarah Bung Karno.
Selama beliau hidup itu, dari dewasa sampai dengan beliau wafat itu, ada satu kota.
Ya pandal singgayo le Bung Karno sebagai bapak bangsa.
Nah, untuk itu Rakornas itu rakor ini.
Bupati, wali kota hadir di sana.
Nah, kota yang paling banyak sejarah di Bung Karno ada ya sempat.
Tinggal bertahun-tahun tuh ada 4 kota.
Ende, Blitar, Bandung, Bengkulu.
Pak Bupati, selain wisata sejarah yang tadi sudah dijelaskan,
Di awal tadi juga sudah disinggung terkait dengan Danau Kelimutu.
Mungkin boleh dijelaskan lagi terkait dengan danau ini dan bagaimana pengembangan Danau Kelimutu ini.
Ya, ya tertarik tadi saya kata mistiknya itu adalah di situ di tiga warna itu bersemayamlah.
Roh para arwah yang telah melalui kita semua di sana itu bersemayam di situ.
Jadi selalu berkumpul di situ.
Nah, sehingga setiap tanggal tadi saya sampaikan 14 Agustus itu mereka keluar.
Nah, di situlah cucu-cucunya itu yang sekarang ada di sekitar Kelimutu itu memberi makan Roh Halus.
Supaya mereka tenang arwahnya itu.
Jadi intinya itu mistiknya di situ.
Nah, itu air bisa berubah-berubah juga.
Karena pada saat mau merdeka 17 Agustus itu, Kelimutu ada aneh-aneh di sana.
Sehingga para penyelenggara yang 17 ada tadi bergerak. Kenapa begitu?
Ambil kesimpulan bahwa oh, kita harus kasih makan kepada roh.
Arwah-arwah tadi, mungkin mereka meminta, dikasihlah sesembahan itu.
Babi lah, apa mereka punya rokok, minuman, adat, minum adat segala macam dikasih sesembahan.
Wah, masih banyak yang kemudian ingin saya tanyakan.
Usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami di Bincang Kita.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Bincang Kita.
Dan tentunya saya masih bersama dengan Bupati Ende, Bapak Jafar Haji Ahmad.
Tadi kita sudah menyinggung terkait dengan kawasan geopark di Ende.
Itu boleh dijelaskan seperti apa pengembangannya saat ini, Pak Bupati?
Saat ini kita sudah mendapatkan.
Dalam kawasan geologi oleh Kementerian SDM.
Ini awal mulanya kita akan jadikan tingkat lagi.
Memenuhi syarat. Sehingga saat ini kita terus kembangkan untuk Geopark Kelimutu.
Ini sekali lagi, ini dalam rangka promosi keluar.
Nah, itu kita sudah kerjasama dengan Kementerian Investasi.
Untuk dijadikan kawasan geopark tingkat nasional.
Mudah-mudahan bulan November 2004 itu kita sudah memperoleh sertifikat nasional sebagai Kelimutu Geopark.
Tapi apa yang menjadi visi misi dari pengembangan kawasan geopark di?
Tentunya itu meningkat ke pariwisata.
Intinya untuk meningkatkan kita punya ekonomi daerah kita.
Kalau itu induknya geopark itu.
Sehingga ujungnya itu adalah bagaimana lingkungan saya di sana tuh.
Para UKM saya bisa hidup dengan alam yang ada di sana.
Bagaimana kita meningkatkan daya tarik wisata.
Melalui event tadi yang kita buat.
Tentunya pemerintah pusat punya peran sekali.
Nah, nanti setelah dapat nasional,
Setahun 2 tahun kita harus ke UNESCO.
Sehingga jadi itu menjadi tingkat dunia.
Nah, ketika dunia, insya Allah mudah-mudahan Ende akan jadi hebat.
Jadi sekarang targetnya adalah tingkat nasional terlebih dahulu.
Dan targetnya di November tahun ini ya.
Nah, mungkin setahun 2 tahun lagi kan ada penilaian.
Lalu upaya konservasi alam terkait dengan kawasan Geopark Kelimutu ini seperti apa sejauh ini?
Tetap kita ini kan berapa 5 hektar lebih kalau tidak salah itu.
Itu konservasi tetap berada di bawah Kementerian Kehutanan.
Di daerah itu daerah Taman Nasional.
Yang konservasi dijaga betul oleh Kementerian Kehutanan.
Membuat event, membuat promosi segala macam.
Kami daerah untuk mendatangkan pariwisata tadi itu.
Nah, tentu pemiliknya adalah Kementerian Kehutanan.
Jadi konservasi Kalamata itu terpelihara dengan baik.
Oke, tapi di sekitar kawasan Geopark Kelimutu itu selain adanya Danau Tiga Warna tadi,
Apa saja yang menjadi daya tarik bagi wisatawan?
Ya, ini yang menarik ini. Seperti apa, Pak
Tadi tidak hanya warna saja.
Tapi fauna flora dia tuh sangat indah.
Ya, seperti misalnya fauna.
Itu ada burung-burung elang Flores.
Gerugiwa itu mirip burung Garuda itu.
Burung itu hidup hanya di daerah Kelimutu.
Satu kecamatan yang ada di sekitar Kelimutu.
Kenapa dia suka di sana?
Karena masyarakat kami tahu burung suka makan ayam.
Makan binatang-binatang peliharaan orang.
Nah, berada tempat lain sudah hampir punah.
Karena kami sana tuh alam.
Dan kita itu menyatu sehingga dilihat saja.
Nah, teman-teman kalau ke sana tuh ada tempat-tempat dia cari makan.
Dibiarkan oleh para tokoh-tokoh adat satu situ tuh.
Burung apa segala macam itu banyak di sana.
Tidak boleh di apa-apain.
Jadi kekayaan flora dan fauna juga di sana menjadi daya tarik ya.
Salah satunya adalah Elang Flores.
Floranya itu tentu misalnya bukit-bukit yang indah.
Sehingga sepanjang mata mana tuh ada flora-flora yang memang daunnya lain-lain.
Jadi nampak indah dari lekungan-lekungan gunung saya itu indah sekali.
Ketika kita berada di puncaknya Gunung Kelimutu itu.
Jadi Kelimutu itu ada 600 atau 700 dari permukaan laut.
Kalau dari atas tugunya tuh meledak.
Oh, itu hijau, itu merah, itu putih, itu sangat indah.
Nah, ini ke depan saya ingin ada kita gantung.
Bahwa sikap tulis soal.
Tergantung mengelilingi kawasan itu.
Kalau orang-orang tua, dia harus pakai ikat gantung.
Jadi mata kita dimanjakan dengan keindahan alam.
Yang ada di Danau Kelimutu, kawasan Geopark Kelimutu.
Lalu bagaimana sejauh ini dampak positif dari pengembangan pariwisata
Kemudian dari kawasan Geopark Kelimutu terhadap masyarakat lokal yang ada di sana, Pak Bupati?
Saya tertarik juga sekali.
Tentu ujung kita kan bagaimana peningkat ekonomi daerah.
Itu tujuan kita membuat sesuatu tadi itu kembali kepada rakyat kita.
Nah, untuk itu peningkatan ekonomi sangat-sangat signifikan.
Nah, kita subuh sudah ada orang.
Turis asing tinggal di sekitar homestay-homestay yang ada di situ.
Pagi mereka ke Kelimutu.
Oke, jadi memberikan dampak positif juga bagi masyarakat lokal.
Meningkatkan perekonomian juga di sana ya Pak Bupati.
Kita akan lanjutkan lagi perbincangan ini.
Tetaplah bersama kami di Bincang Kita.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Bincang Kita.
Dan masih bersama dengan Bupati Kabupaten Ende,
Yang tadi juga sudah menjelaskan bahwa ini berdampak positif ya.
Dengan adanya pengembangan pariwisata yang ada di Kabupaten Ende.
Dan katanya juga pemerintah Kabupaten Ende ini juga memanfaatkan potensi pertanian lokal.
Yang ada di sana untuk pengembangan sektor pariwisata.
Benar seperti itu Pak Bupati, boleh dijelaskan seperti
Kelimutu ada tuan-tuan adat.
Kita penyangga Kelimutu itu ada 21 kepala adat.
Yang berdiak ada komunitas-komunitas itu.
Nah itu secara sejarah mereka yang milik itu.
Nah, secara itu kalau kita ada patika dua bapak mata itu.
Misalnya saya ulang lagi, mereka itu yang memberikannya.
Dampaknya pertama kepada masyarakat di sekitar itu adalah event tadi.
Semua yang masuk ke situ CSR.
Dampak ekonomi langsung adalah pertumbuhan ekonomi kepada tadi pendatang itu.
Mereka sekitar di bawah Danau Kelimutu itu.
Nah, mereka itulah yang berjualan di situ.
Memanfaatkan keindahan alam itu buat mereka di situ.
Apa dampaknya ke kota itu?
Nah, termasuk belanja segala macam pasar tradisional.
Nah, kaitan pertanian, mereka itu nginap di daerah situ.
Kita ada desa wisata, ekowisata itu sudah dapat juara nasional juga lah.
Jadi Pak Arteria tinggal di situ.
Mereka pagi bercocok tanam.
Siangnya datang bawa masak sama-sama deh masyarakat di situ.
Itu satu desa itu Sekonara.
Namanya itu kami sudah latih bahasa Inggris.
Di situ kerjasama ke lembaga lembaga pelatihan bahasa Inggris.
Para suster saya di sana juga melatih.
Termasuk bagaimana cara berkomunikasi dengan turis itu.
Tapi dengan tokoh adatnya kita kerjasama.
Nah, kita punya kepercayaan di sana tuh harus kita akui.
Kalau kita langgar, berarti ada masalah di kemudian harinya.
Contoh yang mau saya katakan, musim tanam, tanam tidak boleh sembarangan.
Itu di backup oleh pemerintah.
Ini salah contoh adat budaya tetap kita hargai.
Karena alam itu dengan
Masyarakat lingkungan jauh sebelum itu sudah menyatu.
Nah, kita akan jual itu sebagai objek pariwisata yang menarik orang.
Justru adat istiadat dari masyarakat lokal juga menjadi daya tarik seperti itu.
Bekerja suatu waktu harus pire.
Pire itu kalau di Bali itu Nyepi.
Kalau kami sana, satu tahun tuh harus ada pire.
Siapa pun, proyek pemerintah pun berhenti.
Jadi segala aktivitas dihentikan pada saat itu. adat.
Itu terus kita pelihara.
Sehingga hubungan antar pemerintah dan tokoh-tokoh adat jadi ada keseimbangan.
Jadi tidak saling menghargai.
Sehingga ini dibangun dengan penuh toleransi tadi.
Dan ini juga bisa mengundang ternyata wisatawan untuk datang.
Lalu kemudian yang juga menjadi salah satu program dari pemerintah Kabupaten Ende adalah pembangunan sumber daya manusia.
Seperti apa pembangunan SDM di sana?
Ini kan juga pasti akan berpengaruh terhadap sektor pariwisata.
Itu harusnya kalau kita bisa berwisata.
Industri pariwisata harus didukung oleh SDM yang mumpuni.
Tidak bisa alat saja.
Kami punya program perbanyak SMK.
Banyak mereka wajib berbahasa Inggris.
Karena Bali itu adalah dunia.
Nah, bagaimana cara kita menjual atau lembaga pendidikan di Bali itu.
Peningkatan SDM itu memang program prioritas.
Untuk menunjang industri pariwisata.
Pertama itu sekolah-sekolah di sana orientasi ke pariwisata.
Kita sudah bersama dengan lembaga-lembaga.
Yang tidak ada di dunia dua.